Yang dijadikan rumah sakit darurat penanganan virus corona.
Rumah sakit darurat ini berkapasitas 24.000 orang yang disiapkan untuk 3.000 pasien.
Presiden Jokowi tiba di Rumah Sakit Darurat Penanganan Virus Corona sekitar pukul 9 pagi.
Presiden ditemani Menteri BUMN Erick Thohir dan Ketua Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Doni Monardo berkeliling rumah sakit.
Petugas medis pun mengenakan seragam hazmat. Presiden Jokowi menegaskan rumah sakit ini telah ditata dengan baik.
Pasien, dokter, dan paramedis pun ditempatkan di ruangan yang berbeda.
Sarana dan prasarana ruang penanganan pasien seperti ventilator serta APD sudah disiapkan.
Sehingga diharapkan pada Senin siang atau sore, rumah sakit ini bisa digunakan.
Meski demikian, Jokowi berharap rumah sakit darurat ini tidak digunakan.
Rumah sakit di Indonesia, khususnya di DKI Jakarta, bisa menampung dan merawat para pasien yang terjangkit virus corona.
Wisma Atlet ini memiliki kapasitas 24.000 orang yang saat ini yang telah disiapkan.
Adalah untuk 3.000 pasien dengan wilayah ruang yang
Telah ditata dengan sebuah manajemen yang baik, baik itu untuk pasien.
Untuk dokter, untuk para medis semuanya ditempatkan dengan manajemen ruang yang berbeda.
Saya juga melihat sarana prasarana telah siap, baik untuk ruang penanganan pasien.
Baik.
Ventilator semuanya sudah siap, APD juga siap.
Rumah sakit darurat untuk corona ini telah bisa dipakai.
Tetapi saya berharap.
Rumah sakit darurat corona ini tidak digunakan.
Artinya rumah sakit yang ada.
Yang telah kita siapkan jauh hari sebelumnya.
Telah bisa melaksanakan penanganan virus corona ini.